Tidak. Tidak mungkin. Selasi.
Aku pasti sudah bisa membunuh Siliwangi. Kuranda Geni. Gawat. Ternyata dia sedang murka. Aku
Harus segera meninggalkan tempat ini. Balapati!
Tunggu! Apa yang sebenarnya terjadi? Kau pasti
Tahu kenapa Amuk Marugul mengkhianatiku? Tidak, Kuranda Geni.
Aku sama sekali tidak tahu apa tujuan Amuk.
Marugul. Aku pun bingung. Kenapa Amuk Marugul membantu Siliwangi dan menyerangku?
Kau pasti bagian dari rencana ini untuk mengkhianatiku. Dasar manusia.
Tunggu, Tunggu, Kuranda Geni. Dengar penjelasanku, Kuranda Geni.
Aku bisa menjelaskan semuanya.
Tidak butuh penjelasanmu, manusia sampah.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.

Manusia sampah. Memang layak untuk mati. Tabib.
Tolong selamatkanlah kakakku.
Saya akan berusaha sekuat tenaga.
Gusti Ratu. Namun melihat lukanya.
Sangat parah. Ini sulit untuk disembuhkan.
Tabib akan melakukan.
Supaya Raka Amuk Marugul bisa kembali sehat seperti sedia kala.
Ampun Gusti Ratu.
Hamba mengabarkan bahwa Raden Kian Santang dan Nimas Rara Santang telah kembali ke istana.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Mereka sudah kembali.
Alhamdulillah.
Kalian sudah kembali.
Syukurlah kalian selamat.
Kamu tidak apa-apa, Nak.
Alhamdulillah, Ibunda.
Aku dan Rai Kian Santang baik-baik saja.
Putraku Kian Santang.
Aku membawa Selasi dalam keadaan tidak selamat.
Maksudnya?
Selasi sudah pergi untuk selamanya.

Selasi.
Aku
Aku
Aku
Iya, tapi sampai sekarang kan.
Aku masih belum tahu siapa namaku sebenarnya.
Karena aku suka sekali.
Nama yang bagus.